Perusahaan pembuat kamera aksi yaitu GoPro sedang diambang kebangkrutan.
Saham perusahaan asal Amerika Serikat tersebut terus turun hingga berujung pada pemecatan karyawan.
Dilansir dari TechCrunch, pada awal Januari 2018, GoPro memproses pemecatan 200 hingga 300 karyawan.
Untuk menyesuaikan sumber daya dalam kebutuhan bisnis.
Ratusan karyawan perusahaan besutan Nick Woodman ini masih akan mendapatkan gaji hingga 16 Februari 2018.
Sebelumnya di 2016, perusahaan yang berbasis di California ini pernah memecat 100 karyawan di divisi entertainment.
Sementara di 2017, GoPro juga mengurangi 270 pekerjaan.
Kekacauan dalam GoPro dimulai saat terdapat masalah produk drone Karma.
Pesawat tanpa awak itu mengalami masalah saat terbang hingga berujung pada penarikan produk.
Meski penjualan sempat naik, GoPro Karma memiliki pesaing baru yaitu DJI yang mengeluarkan drone Mavic Pro.
Sementara itu kehancuran GoPro juga berimbas pada sang CEO yaitu Nick Woodman.
Pada awal Januari 2018, Woodman menyatakan telah memangkas gaji tahunannya menjadi sebesar 1 dolar Amerika.
Atau sekitar Rp13.400 seorang CEO.
Padahal sebelumnya menurut catatan Forbes, Woodman sempat menikmati gaji hingga ratusan ribu dolar Amerika.
Di luar insentif lainnya.
Di 2016, gaji pria berusia 42 tahun ini
Mencapai 800 ribu dolar Amerika atau sekitar 10,7 miliar rupiah.
Ditambah bonus performa 300 ribu dolar Amerika atau sekitar 4 miliar rupiah.
Bersamaan dengan nilai saham GoPro yang terus jatuh, kekayaan Nick Woodman ikut tergerus.
jangan lupa like share dan subscribe ya